Dan telah tersambung lewat sambungan telepon dengan Bayu Sutanto, Sekjen Indonesia National Air Carriers Association atau INACA.
Selamat siang, Pak Bayu.
Selamat siang, Mbak Elvira.
Pak Bayu, bagaimana tanggapan INACA atas polemik aturan yang mengizinkan angkutan udara beroperasi secara khusus yang kemudian menuai kontroversi begitu, diperbolehkan untuk mengangkut pebisnis?
Ya, baik. Jadi kita kan sejak minggu yang lalu kan sudah diberlakukan Peraturan Menteri Perhubungan nomor 25 tentang larangan angkutan udara penumpang untuk mudik.
Di dalam peraturan Menteri 25 tersebut ada pengecualiannya memang.
VVIP, penegakan hukum, medivac untuk kepentingan COVID.
Kargo dibolehkan, penumpang internasional untuk repatriasi dibolehkan juga.
Dan ada penerbangan yang khusus, artinya belum diatur secara spesifik, yang dengan izin tertentu dari Direktur Jenderal Perhubungan Udara.
Jadi yang diberita itu tentang pebisnis itu kan juga jadi kontroversi karena terjadi mispersepsi.
Dan itu sudah diralat atau diklarifikasi oleh jurubicara Kementerian Perhubungan, yaitu Ibu Adita.
Bahwa yang dimaksud pebisnis ini ya siapa saja untuk kepentingan mengirim barang, kargo juga kepentingan pebisnis juga kan.
Karena ini jadi rancu nanti nggak orang yang kerja di perusahaan, khususnya contoh ini untuk kegiatan operasi tambang migas.
Pebisnis ini yang perlu dikoreksi. Baik. Kalau pebisnis ini nggak dikoreksi nanti apa nih maksud pebisnis itu? Apakah
Hanya pemilik perusahaan yang besar.
Kalau orang jual pecel.
Atau tukang bakso bukan pebisnis misalnya seperti itu. Baik.
Itu yang ingin.
Ingin kita tanyakan.
Penekanan dari jubir Kementerian.
Perhubungan menekankan bahwa.
Setidaknya pebisnis yang diperbolehkan ini.
Berasal dari sektor logistik begitu.
Bagaimana penerapannya maskapai-maskapai?
Memastikan bahwa betul para penumpang.
Ini adalah memang orang-orang.
Yang masuk dalam kategori.
Tanda kutip pebisnis.
Kategorinya oleh Kementerian Perhubungan ini?
Umumnya kan permintaannya.
Melalui charter, Mbak. Jadi dari
Company-nya, misalnya PTA.
Dia beroperasi di.
Di Kalimantan misalnya.
Berau atau Tarahan.
Mereka menyampaikan surat dan daftar penumpangnya.
Dari dasar itu.
Kita mengajukan izin.
Atau airline-nya mengajukan izin.
Ke Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Jadi benar-benar bahwa penumpangnya pun.
Dijamin oleh si perusahaan itu.
Hanya untuk kepentingan bisnis.
Baik, berarti ada jaminan dari perusahaan.
Sebelumnya juga sempat beredar informasi.
Mengenai adanya penawaran tiket.
Juga bagi ibu dan anak-anak.
Apakah ini betul, Pak Bayu?
Enggak benar, enggak benar. Jadi.
Syarat utamanya saya ingin mengkonfirmasi lagi.
Harus ada jaminan dari perusahaan tertentu.
Jadi tidak mungkin masyarakat secara umum.
Memesan tiket dan naik sebagai penumpang.
Mengirim orangnya.
Atau barang kan. Sekarang.
Kan kalau kargo sih siapa aja boleh seperti itu.
Tapi untuk yang penumpang.
Dalam rangka larangan mudik ini.
Jadi ada surat keterangan.
Dari perusahaannya atau semacam jaminan.
Bahwa penumpangnya memang.
Untuk kepentingan perusahaan tersebut.
Pak Bayu, bagaimana?
Dalam hal kita tahu saat ini.
Menanti di semua sisi.
Alat transportasi. Bagaimana penerapannya?
Yang kemudian diperbolehkan mengangkut penumpang ini?
Sebelum PM 25 kan juga sudah ada.
Terkait dengan protokol kesehatan.
Baik yang dikeluarkan Kemenkes.
Maupun Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18.
Bulan Maret atau akhir Maret.
Itu ada semua protokolnya sejak dari.
Pesawat, disinfektannya.
Untuk penumpangnya pun.
Dari pihak perusahaan ini atau airline.
Biasanya menyarankan mereka untuk menyediakan.
Cek kesehatan rapid testnya.
Krunya juga dilakukan.
Protokol yang sudah ada di.
Itu ketat kok Mbak kita semuanya.
Baik, sejauh ini.
Maskapai mana saja, Pak, yang sudah
Mengajukan izin akan terbang kembali?
Saya tidak tahu persis.
Tapi beberapa perusahaan udah minta sih.
Perusahaan migas umumnya sama tambang.
Airline-nya saya nggak tahu persis.
Tapi mestinya sudah ada.
Bukan hanya airline yang berjadwal, termasuk.
Yang charter, Mbak, yang selama.
Ini melayani atau dicharter.
Misalnya ke Natuna.
Untuk yang sebelumnya.
Nggak pakai izin, tapi dalam masa COVID.
Maupun larangan mudik.
Ya, mereka melakukan prosedur dan protokol.
Perizinan seperti itu.
Baik, artinya penerbangannya tidak reguler, Pak ya?
Tergantung pengajuan dari masing-masing perusahaan.
Bagaimana dengan maskapai yang namanya sudah kita tahu?
Di luar charter, Lion Air, kemudian Garuda?
Bagaimana dengan maskapai Lion Air dan Garuda?
Apakah ada penerbangan reguler?
Atau memang hanya
Hanya berdasarkan permintaan karena reguler.
Kan sudah jelas dilarang dengan adanya itu.
Apalagi wilayah yang
Dari PSBB atau zona merah ke PSBB.
Yang masih dimungkinkan kan yang wilayah hijau.
Antar kota di provinsi yang masih hijau.
Pak Bayu Sutanto, Sekjen INAKA, terima kasih.
Atas konfirmasi Anda sudah berbincang bersama kami siang ini.